Halo, selamat malam Bu Rosa.
Andin kan belum sampai ke rumah.
Apa kamu tahu dia ada urusan apa gitu di kantor atau di luar kantor?
Masalahnya tadi Felis bilang Andin keluar kantor dan sampai jam kerja.
Siapkan alat kejut jantung sekarang.
Bapak ini sudah tidak tertolong lagi.
Apa bapak ini suami istri dengan ibu itu?
Polisi lagi cross check barang bukti di TKP, Dok.
Suster, tolong hubungi keluarganya.
Apa itu anaknya?
Sangat lemah, Dok.
Ibu jangan banyak bergerak dulu.
Mereka sedang ditangani dokter, Bu.
Kan sayang anak Keisha.
Ibu tetap berbaring ya, Bu.
Kita mesti cek dulu keadaan ibu.
Meski tanpa luka luar yang berarti.
Mungkin ada benturan yang tidak bisa kita lihat.
Kalau tanpa pemeriksaan, Bu.
Saya mau tahu keponakan saya di mana.
Saya mau ketemu sama.
Biar bisa ibu bernapas.
Belum dengar kabar.
Keisha sama Andin kecelakaan, Pak.
Kita nggak tahu, no.
Tapi Keisha enggak.
Keisha memang sama Andin.
Tapi tadi waktu masuk ke UGD Andin.
Andin sama anak kecil yang lain.
Ya Allah, ini sebenarnya ada apa sih, No?
No, papa mama ke sini.
Karena dapat kabar dari Bu Chandra.
Kalau Keisha tersedak dan dibawa sama adik ke rumah sakit.
Tapi tahu-tahu Andin.
Itu karena tadi.
Keisha dibawa sama Andin sama Catherine ke sini, Pak.
Harusnya mereka ke rumah sakit.
Terus Keisha sekarang di mana?
Keisha kabarnya gimana? Dia sama siapa, No?
Aku juga gak tahu.
Baru dapat kabar kalau mereka kecelakaan dan aku.
buruh buruh kesini pak
Lindungilah cucu hamba ya Allah.
Bagaimana ini kalau Elsa sampai tahu?
Dia pasti akan lebih terpukul.
Ibu harap tenang.
Semuanya pasti sudah di dalam dan sudah mendapatkan penanganan.
Pak Nino, ada satu orang lagi.
Laki-laki orang tua umur 50 tahun ke atas.
Kebetulan beliau yang mengendarai mobil.
Tadi mama kamu bilang Pak Chandra.
Orang tua laki-laki.
Bapak ini sudah dalam penanganan.
Karena bapak ini duluan yang masuk ke ambulan untuk dibawa ke rumah sakit sekarang.
Beliau di mana sekarang?
Bapak Anda sekarang sudah di dalam penanganan oleh dokter.
Mungkin saja sudah ada di dalam.
Oke, kita tunggu saja bersama-sama, Ibu.
Dan kita sama-sama berdoa, Pak.
aku akan bawa bantuan
aku sudah selesai pak
aku sudah selesai
bapak aku sudah selesai

Apalagi mama lagi sakit dan sendirian di rumah.

Denyut jantungnya semakin melemah.
Kita harus beritahu keluarganya.
Apa pun yang terjadi.
Pasien muda yang sada beberapa saat waktu lalu.
Sekarang kepalanya sakit.
Sudah dipasang oksigen, Dok.
Saya akan segera ke sana.
Maaf, Bu, ada apa?
Saya di mana?
Saya pengen tahu keponakan saya di mana.
Siapa yang tahu?
Saya keluarga korban, tolong.
Kita tenang dulu semuanya ya.
Kamu juga tenang, Ma.
Kita berharap Keisha, Andin, papa kamu semua baik-baik aja.
Aku bener-bener gak bisa ngebayangin gimana kalau ternyata Keisha.
Keisha bener-bener ada di dalam. Gimana?
Bantu hambamu ya Allah.
Perasaan hamba gak karuan saat ini ya Allah.
Tapi hamba harus terlihat tegar.
Kayak tadi aku dengar suara papa.
Apa perasaan aku aja ya?
Dan papa baik-baik.
maonst juara ii
tiap hari mapanya mauurunan
Kok gak ada yang nelfon balik sih ke mama?
Ya Allah, ada apa ini ya?
Selamat malam pemirsa.
Terjadi kecelakaan lalu lintas yang menyebabkan dua mobil saling bertabrakan.
Aduh, matiin aja deh, pindah channel.
Berita-berita begini malah bikin pusing, bikin stres.
Aduh, kok lama banget, kok gak ada kabarnya ya?
Ke pasien sekarang. Baik, dok.
Dok, gimana kondisi pasiennya ini? Ya.
Siapkan ruang operasi, lalu segera hubungi keluarganya.
Gue gak bisa diam aja begini.
Gue harus cari tahu keadaan Keisha sekarang gimana.
Permisi, Mbak.
Saya mau nanya, korban kecelakaan anak kecil itu udah ada update-nya belum?
Kami hanya menerima update 3 orang saja yang meninggal, Pak.
Siapa saja korban yang meninggal, Mbak?
Apakah Bapak keluarga dari korban?
Bapak boleh langsung ke UGD saja, Pak.
Waktu terasa lama menunggu kabar tentang kamu, nak.
Mama di sini sangat gak tenang.
Banyak hayalan yang ada di kepala mama.
Banyak sekali yang ingin Mama lakukan sama kamu.
Kamu tahu, salah satu keinginan mama adalah kita memakai baju couple yang mama jahit, nak.
Sebentar lagi di make upin dulu.
Kelihatannya cantik banget.
Kayaknya kalau dipakein baju yang sama sama lo, bisa banget untuk jadi brand ambassador.
Ya gue sih berharapnya kayak gitu juga ya, Bob.
Ya kali aja agensi yang dulu hire gue untuk jadi model tertarik lagi kan?
Oke deh, kalau gitu gua foto lu sendiri dulu ya.
Sambil nunggu anak gue ya.
Kayaknya udah selesai deh, Bob. Gue panggil dulu ya.
Gue tunggu sini ya.
Kamu sekolah.
Jalan sama kamu.
Nemenin kamu belajar. Ya.
Seorang ibu sepenuhnya.
Mama percaya sama aku ya, Ma.
Udah dibawa aja, Bu. Lepasin.
Aku baru sadar dan memahami, Mah.
Pantesan mama akan ngelakuin apa pun untuk aku.
Karena aku pun juga akan ngelakuin apa pun untuk Keisha. Assalamualaikum. Ma. Bu Rosa.
Apa gitu di kantor atau di luar kantor?

Saya kurang tahu, Bu. Nggak, masalahnya ini Andin juga saya telepon nggak nyambung-nyambung, nyambung tapi nggak diangkat, terus.

Saya kalau kamu udah dapat kabar soal Andin, ya. Ya, baik, Bu. Saya izin tutup teleponnya ya, Bu.
Mama sih nggak bawa power bank.
Iya bener juga.
Kamu kok pinter banget sih.
Yaudah kalau gitu kita tunggu aja ya.
Kondisi papa saya seperti ini.
Apa ada keluarga perempuan yang sedang kami tangani?
Yang dimaksud Andin? Itu anak saya, kami orang tuanya, Sus.
Dia perempuan yang memakai blazer warna navy, berambut panjang, dan celana putih.
Itu sekretarisnya Catherine. Catherine.
Sekretaris saya Catherine, kondisinya gimana?
Untuk pasien tersebut harus segera ambil tindakan operasi dan harus ada persetujuan dari keluarganya.
Catherine itu sekretaris saya, tapi keluarganya.
Michi, Michi, dokter Michelle, dia dokter anak di rumah sakit ini, suster. Hubungin dia aja.
Terima kasih informasinya, Pak. Kami akan segera hubungi beliau. Permisi.
Sepi banget ya rumah. Gak ada Catherine, gak ada Angga.
Iya, aku baru sampai rumah tapi ya nggak ada kamu, nggak ada Catherine, makanya kerasa sepi banget.
Ya, simpan aja kangennya buat nanti pas ketemu.
Kalau gitu ini ada telepon masuk, boleh nggak aku udahin dulu teleponnya?
Sebentar ya, soal di rumah sakit.
Kenapa jadi kayak gini sih, Pak?
Mama bangun dong, Pa. Jangan kayak gini.
Masa Bapak pergi begini sih, Pak? 70.
Bangun dong, Pak.
Pak, maaf Pak.
Kami harus bawa jenazah, Pak.
Udah, udah.
oh udah pak
oh udah pak
Anak Bapak masih dalam penanganan dokter.
Ya Allah, Keisha.
Papa harap kamu baik baik aja, Nak.
Kamu baik baik aja di dalam sana ya, Nak.
Aku titip Keisha sebentar.
Aku mau temanin papa dulu.
Aduh, ini chat aku kok gak ada yang jawab ya?
Gak ada yang telepon balik lagi.
Diangkat lagi.
Kamu di mana sih?
Pak, tunggu, Pak.
Tunggu, Pak.
Kita tidak bisa masuk, Pak.
Mama.
No, kamu di mana sih?
No, kok gak ada kabarnya sih?
Mama udah ngechat kamu.
Lagi ada sama Keisha nggak?
Udah baik dia.
Gimana keadaan kamu di sana?
Kamu suaranya kenapa bergetar gitu sih, Noh?
Mama istirahat aja dulu ya, Ma.
Nanti aku kabarin ke mama.
Udah dulu ya, Ma.
Kok dijawab sih?
Saya segera ke sana sekarang ya.
Tapi tolong sekali tolong lakukan yang terbaik untuk adik ipar saya ya.
Oke, terima kasih.
Ya Allah, Kat.
Kamu kenapa bisa kecelakaan kayak gini sih?
Ini kalau sampai Angga tahu.
Angga balik dari Surabaya ke Jakarta.
Enggak.
Aku gak bisa kasih tau Angga sekarang.
Maaf kalau saya mengganggu.
Apa Catherine udah sampai di rumah?
Soalnya tadi saya coba teleponin.
Tapi nggak diangkat.
Randy belum tahu kalau Catherine sedang dirawat.
Soal Andin saya nggak tahu, Ren.
Catherine kenapa, Mbak?
Dan sekarang aku lagi mau ke sana.
Ke rumah sakit sejahtera.
Kita ketemu di sana, oke?
Kok bisa, Mbak?
Aku juga gak tahu penjelasannya gimana.
Mama di sini dulu ya.
Aku pengen tahu kondisinya Keisha seperti apa.
Jangan dong, Pak.
Aku kan juga pengen tahu.
Aku pengen cari tahu juga soal Keisha.
Mama lebih baik di sini aja ya.
Baik-baik aja kan cucu saya?
Ibu dan Bapak tenang dulu ya.
Semua pasien sedang ditangani oleh dokter.
Jadi tolong harap tenang.
Kami nggak mendapatkan kabar apa pun dari tadi, Sus.
Saya belum bisa menjawabnya, Pak.
Kalau gitu saya permisi dulu.
ini yang bikin

perasaan aku selalu enggak enak
oh kamu sih gelisah
oh saya selalu menikah
Jangan-jangan ini yang bikin.
aku naik ke sana eigentlich juga mau engas engas
oh itu juga akibat kthataan plantas